Pesantren Kunanta. Beliau adalah sosok yang akan bawa perubahan di pondok.
Pesantren ini sehingga pondok pesantren ini menjadi maju dan go.
Itu baju saya.
Bukan karnaval, saya nyamar.
Oh, abis ngawasin bocah-bocah ceritanya.
Jangan bilang-bilang, ntar ketahuan.
Tenang aja, tenang aja.
Pokoknya masih bisa jaga rahasia.
Aja.
Lah.
Haji, itu tangan ngapa kegedik begitu?
Ya, masukin jangkrik.
Gak ada kerjaan tuh jangkrik.
Makin masuk ke sini lagi.
Tenang aja, nanti saya bantuin.
Jangkriknya udah pergi kayaknya.
Udah nggak ada?
Udah nggak ada, alhamdulillah. Oh.
Udah jauh kali.
Bapaknya jangkrik ya?
Saya bukan bapaknya.
ya bagus dah kalau emang nggak ngopi pak
Kok suaranya bagus di situ?
Kau sakit pilek?
Wah, kalau begitu kau harus ke UKS.
Habis itu kau minta obat.
Gimana sih Butet?
Incis tuh bukan sakit pilek.
tapi ya justru lagi sedih
Kamu teh kenapa kok bisa nangis?
Emangnya kamu tuh lagi sakit perut?
Aduh, itu tuh lagi sedih.
Pokoknya kalian semua tuh harus tahu.
Ini adalah hari patah hati nasional bagi Inces.
Karena payung Incis yang disita itu belum kembali juga.
Ternyata sedihnya itu cuma karena payung.
Diam aja sih Butet.
Kalau nggak tahu jangan sok tahu.
Kamu tuh tahu gak sih, Butet?
itu tuh payungnya
Itu tuh payungnya limited edition.
Cuma ada dua loh di dunia.
Satu buat Inces, satu lagi buat Lady Gaga.
Itu tuh hadiah dari Bang Bencuki.
Itu tuh belinya jauh banget.
Belinya di Kutub Utara.
Itu tuh jauh banget tuh.
Berlebihan sekali kau.
Dan gak kemasukan jangkrik lagi.
Hahaha, aku punya ide brilian.
Yes!
Gak jelas banget sih. Jadi kotor. Tangan Icis tuh.
Udah.
Pak.
Iya.
Untung nggak budek beneran nih.
Niatnya baik deket sama anak-anak.
Ngurus pesantren itu capeknya lebih capek daripada ngurus anak gajah.
Jangan-jangan atasnya kamar mandi nih.
Pesantren juga udah banyak kerusakan nih.
Lama-lama muka saya ikut rusak.
Untung Kiai Amin ngutus saya buat perbaiki.
Dengan ide-ide brilian saya.
Saya akan merenovasi, bahkan mereformasi pesantren ini.
Menjadi lebih baik.
Super kan saya?
Tuh, tuh, tuh.
Dul, tuh pas banget nih, Dul.
Ane kasih teh.
Dia sumringah.
Ini teh ada madunya dari Kairo.
Oh iya, Ustadz baik sekali.
Cocok sama Ustazah Nurul.
Dia pikir kita nggak menghindar.
Bisa menghindar kali.
Dipikir kita nggak menghindar.
Bisa menghindar kali.
Ye, Ustadz mulia dan santun.
Mau ngapain itu?
Pasti mikirnya kagak-kagak ya.
Mikirnya aneh bawain buat Bapak Narji ya kan?
Ane aus buat ane sendiri.
Jawaban pertama yang tadi tuh.
Mikirnya buat Bapak Narji ya?
Ini teh udah aneh pakein madu dari Kairo.
Bagus buat kesehatan aneh.
Karena sekarang Bapak Narji itu sudah merupakan sosok pimpinan di Pondok Pesantren Kunanta.
Beliau adalah sosok yang akan bawa perubahan di pondok pesantren ini.
Sehingga pondok pesantren ini menjadi maju dan go internasional.
Ane tahu makanya ini incer.
Saya tidak bisa membiarkan apa pun menghampiri dia.
Saya harus cek dulu.
Baik itu makanan, minuman.
Siapa tahu dalam makanan minuman itu mengandung racun mungkin.
Oh, ente maksudnya mau ngecek minuman yang aneh bawa gitu?
Harus, Ustadz, siapa tahu.
Di dalam minuman yang Ustadz Zaki buat ini terdapat ya misalkan iler tikus.
Atau air mata lalat.
Bisa jadi.
Ini sewon dong.
Iya, tahu. Terus gimana ya?
Ane nggak pernah lihat dia nangis, Bos.
Diskusinya kita tunda dulu.
Sekarang saya harus buru buru ke laboratorium.
Itu ada madunya dari Kairo.
Aneh dibohongin, curang-curang, aneh tahu.
Menyala, menyala, kejar, kejar, ayo. Aduh.
Pak Narji.
Mukanya kelihatan lelah banget.
Pasti capek ya.
Pasti habis inspeksi keliling-keliling pondok ya.
Biar hilang lelahnya gitu.
Iya betul Pak Narji.
Yang buatin aneh.
Yang bawain memang benar Ustadz Musa.
Saya itu bukan haus atau lapar.
Kaki saya sakit habis kepleset.
Saya itu punya pengalaman memijat kurang lebih sekitar 10 tahun ya.
Saya bisa mengendurkan otot-otot yang kaku atau kencang.
Nah, jadi memang saya ini bukan hanya manusia yang saya pijit.
Tapi kamu mijitnya sampai tuntas. Tembok.
Pokoknya sampai seger mukanya Pak Narji.
Kenapa aneh yang pegang sih?
Enggak.
Tegang, tegang Pak ini.
Ini aneh kesiram begini, Ustaz.
Kamu, kamu, kamu semuanya udah tua.
Kelakuan masih kayak anak-anak aja ya.
kamu kamu semuanya udah tua